Kita udah diganti.
Di pasar udah ada orang lain.
Kata Mang Murad.
Tempat kita sudah ada yang isi.
Safira lagi ke pasar.
Katanya mau beli bayam.
Mau belajar masak dari Ce Edo.
Mudah mudahan pasar aman.
Nggak ada copet atau apa.
Lagi mau nganter mukena ke toko.
Tadi Kang Mus telepon.
Yang pegang pasar masih keponakan Kang Murad.
Setahu saya masih.
Terus saya tanya.
Kata Kang Mus.
Safira lagi ke pasar.
Katanya mau beli bayam.
Mau belajar masak sama Ceu Edo.
Mudah-mudahan pasar aman.
Gak ada copet atau apa.
Sekarang kasih tahu junior kamu.
Di komunitas motor yang lagi menyusup jadi anak buah Agus.
Safira kasih pengawalan.
Tapi jangan sampai tahu.
J sama Sobri nggak kenal Safira.
Nggak tahu Safira itu yang mana.
Berarti kamu harus ke pasar.
Saya lagi mau nganter mukena ke toko.
Mampir dulu ke pasar, sebentar.
Sekarang kita harus ke pasar.
Kata Cecep harus ada pengawalan.
Takut ada copet.
Yang tahu teleponnya Rijal, Didu.
Nanti Didu tahu nomor telepon kita yang baru.
Dia taunya kan HP kita rusak.
Kita tunggu dulu di sini.
Nitip motor sama Nusa sebentar.
Motor ini mana orang?
Saya di pasar.
Udah muter-muter Safira nggak ada.
Sudah ada arahan dari Kang Cecep.
Kalau saya boleh usul, kan di pasar masih kosong.
Udah ada yang gantiin saya sama temen temen saya.
Kenapa saya sama teman teman saya nggak disuruh balik lagi?
Kenapa diganti bawaan Kang Ujang?
Begitu kamu udah jalan, Bapak baru kepikiran mau nitip peda merah.
Gak apa-apa, Bapak pelupa. Wajar, udah tua.
Udah beli bayamnya?
Ya ampun, sama anak sendiri kenapa mama basa-basi?
Neng udah pulang bawa bayam. Kenapa masih nanya?
Udah beli bayamnya?
Ada apa? Kita udah diganti.
Di pasar udah ada orang lain.
Kata Mang Murad, tempat kita sudah ada yang isi.
Kenapa kita nggak disuruh balik lagi?
Saya udah nanya gitu.
Kata Mang Murad pokoknya gitu.
Berarti hari ini kita resmi jadi pengangguran.
Akang kelihatan udah tua.
Gak usah nanya kelihatannya.
Cek umur aja.
Kerja otak Akang udah mulai payah.
Payah gimana?
Tadi waktu si Neng mau ke pasar, Akang gak kepikiran apa-apa.
Begitu si Neng udah berangkat, baru kepikiran buat nitip peda merah.
Begitu kamu udah jalan, Bapak baru kepikiran mau nitip peda merah.
Kata si Neng, kenapa bapak nggak nelpon aja?
Akang memang udah tua.
Perjalanan Akang udah jauh.

Jadi remaja, dewasa, jadi bapak.
Sebentar lagi jadi mertua.
Terus jadi kakek.
Jadi kakeknya masih agak lama.
Nunggu si Neng beres kuliah dulu.
Kalau bisa si Neng sempet kerja.
Sempat make ijazah sarjananya.
Saya ada kesempatan kerja di leasing.
Tapi pengennya balik lagi ke pasar.
Kalau saya mau punya kerjaan baru di tempat baru.
Kerjaan yang lebih bagus, tempat yang lebih bagus.
Tapi saya nggak tahu mau kerja apa, kerja di mana.
Jadi kalau kita masih ada kesempatan buat balik ke pasar, saya mau.
Mungkin saya perlu jadi keponakan yang durhaka.
Gak perlu dengerin omongan Mang Murad buat nurutin perintah Kang Cecep.
Bentar atau masih lama?
Kalau memang garis tangannya sudah waktunya, si Neng bakal nikah.
Rumah ini buat si Neng aja.
Mudah-mudahan tanah Haji Mumu kebeli.
Akang masih punya warisan rumah butut.
Tapi masih bisa dihuni.
Kita tinggal di sana.
kamu temenin akang bertani
emaknya udah berubah
emaknya udah berubah
emaknya udah berubah
emaknya udah berubah
emaknya udah berubah
emaknya udah berubah
emaknya udah berubah
emaknya udah berubah
emaknya udah berubah
emaknya udah berubah
emaknya udah berubah
emaknya udah berubah
emaknya udah berubah
emaknya udah berubah
emaknya udah berubah
emaknya udah berubah
emaknya udah berubah
emaknya udah berubah
emaknya udah berubah
Sampai jumpa.
emaknya udah berubah
emaknya udah berubah